Setelah sempat berkurang selama 2 hari saat Idul Fitri,
Volume sampah warga ibu kota yang dibuang ke TPST Bantar Gebang kembali meningkat.
Produksi sampah warga Jakarta tercatat meningkat 1.000 ton per hari pasca Idul Fitri.
Namun kondisi ini ternyata masih tergolong belum normal.
Karena pada sebelum Ramadan, volume rata-rata harian sampah DKI Jakarta berkisar 8.000 ton.
Sampai mencapai 9.000 ton selama Ramadan.
Ya, memang sudah terjadi fluktuasi peningkatan jumlah sampah di Jakarta.
Terutama Provinsi DKI itu sejak bulan Ramadan.
Selama bulan Ramadan sampai libur Lebaran dan sampai sekarang setelah Lebaran.
Kalau kita memang di sini aktivitas yang terjadi di TPST Bantar Gebang ini tidak surut sama sekali.
Walaupun Lebaran bahkan setelah Lebaran.
Para pemulung, truk sampah, bahkan alat berat tetap beroperasi.
Baik selama bulan Ramadan, Lebaran, dan pasca Lebaran.
Nah, kalau kita bicara mengenai jumlah sampah.
Volume sampah paling tinggi ini justru terjadi pada selama 30 hari Ramadan.
Mencapai antara 6.000 sampai bahkan 9.000 ton per hari.
Nah, ketika itu sudah memasuki Idul Fitri.
2 hari ini terjadi penurunan yang sangat signifikan.
Antara hanya terjadi 1.000 sampai 2.000 ton saja per hari.
Dan kembali naik setelah Idul Fitri yang saat ini sudah mencapai hampir 3.000 ton sehari.
Dan ini kenaikan akan terus meningkat setiap hari.
Jumlah sampah yang masuk ke dalam TPST Bantar Gebang selama Ramadan.
Dalam kurun waktu 30 hari tersebut.
Rata-ratanya satu hari masuk sampah 8.000 ton ke TPST Bantar Gebang.
Namun hal itu terjadi penurunan ketika 2 hari Idul Fitri.
Yang hanya masuk sekitar 300 sampai 400 truk per hari.
Dengan jumlah sampah tonasenya sekitar 1.000 sampai 2.000 ton saja.
Dan hal tersebut kembali naik, sampah itu kembali.
Mengalami peningkatan setelah Ramadan.
Yaitu maksud saya setelah Idul Fitri.
Yaitu pada hari kedua Lebaran.
Yang terjadi hingga 2.900 ton per hari.
Sampah yang masuk ke TPST Bantar Gebang ini
Variasinya masih sama.
Baik saat Ramadan, saat Lebaran.
Atau bahkan sebelum Ramadan atau sebelum Lebaran.
Kita lihat di sini banyak sekali sampah organik atau sisa makanan.
Jadi banyak masyarakat yang justru tidak menghabiskan makanannya ketika Ramadan.
Dan membuangnya begitu saja ke tempat sampah.
Dan juga sampah yang sudah sangat kita lihat familiar sehari-hari.
Yaitu sampah kemasan plastik.
Inilah sampah yang mendominasi sampah yang ada di TPST Bantar Gebang.
Baik selama Ramadan maupun Lebaran tahun ini.
Nah, kita kalau lihat.
Ini truk terus maju dan mundur, datang dan pergi.
Ini tidak berhenti.
Nah, kita mau tahu nih sebenarnya truk-truk ini datang dari mana ya.
Kita coba tanya supirnya nih udah ke arah sini.
Pak, ini ngangkut sampah dari mana tadi?
Ini kalau kita lihat nih jumlahnya.
Banyaknya itu ketika Ramadan apa Lebaran nih?
Tiap hari juga rame sih.
Ada perubahan nggak sih, lebih banyak kapan?
Sampahnya apa aja nih Pak Ramadan yang lebih banyak?
Ini Bapak nggak libur nih?
Ngangkut sampah terus?
Nggak mudik, Pak?
Lebaran doang.
Tapi sekarang lanjut lagi.
Oke, makasih Pak ya. Selamat bertugas.
Jadi memang para anggota atau bahkan pengangkut sampah ini tidak libur ya.
Hanya libur 1 atau 2 hari saja.
Setelah itu melanjutkan aktivitasnya, tugasnya sebagai pengangkut sampah.
Jadi kalau kita lihat ini banyak juga pahlawan-pahlawan sampah di Bantar Gebang yang tidak libur.
Mereka sama sekali tidak mengambil liburnya dan tetap memilah sampah di Bantar Gebang.
Mereka mengambil sampah-sampah yang masih punya nilai.
Seperti sampah-sampah plastik yang bisa di recycle.
Ada juga sampah-sampah yang kemasan.
Dan banyak di antaranya sampah yang justru tidak bisa dimanfaatkan lagi dan akhirnya menggunung di tempat ini.
Nah, kalau kita lihat memang ini adalah karya warga DKI tidak hanya selama Ramadan tapi juga selama Lebaran.
Peningkatan sampah terjadi 30 hari tanpa surut dan baru surut hanya terjadi di 2 hari Idul Fitri.
Naik lagi kemudian sampai hari ini dan seterusnya.
Yogito Juliarto, Andri Kurniawan, Bekasi.